Usai menyindir politikus yang tak beretika dengan sebutan politikus Sontoloyo.
Kini Presiden Jokowi juga kembali menyindir politikus dengan sebutan politikus gendruwo.
Politikus Gendruwo yang dimaksud Presiden merupakan politikus yang kerap menyebarkan propaganda.
Yang menakut-nakuti masyarakat.
Sebab di tahun politik saat ini, banyak politikus yang pandai mempengaruhi masyarakat.
Dengan membuat ketakutan dan kekhawatiran.
Gendruwo dalam pemahaman masyarakat Jawa merupakan makhluk astral yang menakutkan.
Tidak hanya menakut-nakuti, para politikus genderuwo juga kerap membuat ketidakpastian.
Dan menggiring masyarakat yang tidak benar serta menjadi ragu-ragu.
Menurut Presiden, cara-cara seperti itu adalah cara-cara politik yang tidak beretika.
Meski demikian, Presiden tidak menyebut siapa politikus gendruwo yang disindirnya.
Itu yang cara-cara berpolitik.
Dengan propaganda menakut-nakuti, menimbulkan kekhawatiran, yang kedua ketidakpastian.
Kemudian apa yang terakhir menjadi keraguan-raguan masyarakat ini.
Cara-cara politik yang beretika seperti ini jangan diterus-teruskan lah. Udah.
Kita harapkan politik kita adalah politik yang penuh dengan kegembiraan.
Demokrasi kita juga betul-betul.
Pesta demokrasi yang namanya pesta itu misalnya dengan
Penuh kegembiraan, penuh dengan kesenangan.
Masyarakat dengan kematangan politiknya memberikan suara.
Dengan memilih dengan jernih dan rasional.